Menyampaikan data terbaru 99 anak di Indonesia meninggal akibat gagal ginjal akut. Angka kematian pasien yang dirawat di RSCM Jakarta Pusat sebagai salah satu rumah sakit rujukan mencapai 65%. Jumlah anak yang mengalami gagal ginjal akut yang dilaporkan sejak akhir Agustus lalu yang terjadi di 20 provinsi.
Tersebut ada kemungkinan lebih dari itu. Hasil investigasi Kemenkes menunjukkan di tubuh 99 anak yang meninggal ditemukan tiga zat kimia, yakni etilen glikol, dietilen glikol, dan etilen glikol butil ether. Tiga bahan kimia ini disebut bisa merusak ginjal karena melebihi batas aman. Dari 99 balita itu kita periksa ada kandungan zat kimia berbahaya di dalamnya. Etilen glikol, dietilen glikol, sama etilen glikol butil ether. Tarik ambil darahnya, kita lihat ada bahan kimia bahaya merusak ginjal. Kemudian kita datangi rumahnya, kita mintakan obat-obat yang dia minum. Itu mengandung juga bahan-bahan. Sejauh ini pemerintah melalui Kementerian Kesehatan telah meminta penghentian sementara pemberian obat sirop pada anak sebagai tindakan pencegahan selama investigasi berlangsung. Sementara itu, Badan Pengawas Obat dan Makanan pada Kamis telah menarik izin edar 5 obat jenis sirop yang diduga mengandung
menghadapi larangan obat sirop bagi anak

Serupa dialami orang tua di Banjarmasin, Kalimantan Selatan. Adanya larangan penjualan obat sirop untuk anak.
Mencari obat demam dan obat batuk tablet bagi anaknya. Meski dibayangi ancaman gagal ginjal akut pada anak, sejumlah orang tua terpaksa tetap memberi anak mereka obat sirup. Sirup ya? Sirup. Terus sekarang gimana jadinya? Kada tahu pang lagi. Tapi ini batukan minum ya, Hufagrip batuk pilek. Sirup. Sirup. Bukan hanya orang tua, sejumlah dokter anak menyebut bingung menghadapi larangan obat sirup bagi
Dokter anak di Bali berharap tim investigasi pemerintah bisa segera memberi kepastian obat sirop mana yang
Saat ini pemerintah melalui Kementerian Kesehatan.
Masih melakukan investigasi tentang adanya lonjakan jumlah kasus.
Gagal ginjal akut pada anak yang terjadi sejak Agustus 2020.
Selama investigasi berlangsung, Kemenkes meminta penghentian.
Sementara penggunaan obat sirop untuk anak.
Hingga didapat kesimpulan.
Tim Liputan CNN Indonesia.